Yang bekerja sama atau justice kolaborator.
Menyatakan barang bukti adalah sebagaimana dalam surat tuntutan jaksa penuntut umum.
Membebankan terdakwa untuk membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pada hari Jumat tanggal 10 Februari tahun 2022.
Oleh kami Wahyu Iman Santoso selaku Hakim Ketua.
Morgan Simanjuntak, Sarjana Hukum dan Alimin Sarjono.
Masing-masing sebagai hakim anggota.
Putusan mana diucapkan dalam sidang terbuka untuk umum.

Oleh kami, Hakim Ketua didampingi hakim anggota tersebut.
Dan dibantu oleh Saudara Aprisno.
SH MH dan Okta Aprianto SH MH, Panitera pengganti.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dihadiri oleh Rudi Imawan dan Sarjana Hukum Magister Hukum.
Jaksa penuntut umum, terdakwa serta tim penasihat hukumnya. Silakan duduk. Kepada jaksa.
Bersyarat itu adalah hak semua warga binaan yang memenuhi persyaratan.
Sudah memenuhi persyaratan, jadi semuanya berhak untuk diusulkan cuti bersyarat.
Eliezer sudah menjalani cuti bersyarat mulai tanggal 4 Agustus 2023.
Dan dari tanggal itu juga.
Berubah statusnya dari warga narapidana.
Menjadi klien pemasyarakatan sampai dengan 13 Januari 2022.